Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wali Kota Bandung Oded M. Danial.
Mengimbau warga untuk tidak bepergian dan tetap tinggal di rumah pada akhir pekan.
Hal ini dilakukan sebagai upaya untuk menekan laju penyebaran COVID-19.
Namun karena hanya imbauan, sebagian warga tetap keluar rumah.
Kalau saya sih setuju-setuju aja.
Cuman kebetulan kalau memang ada keperluan yang mendesak.
Ya boleh aja kita keluar.
Hanya tidak di istilahnya tidak disengajakan untuk berjalan-jalan atau gimana.
Kebetulan saya ke mall ada keperluan aja.
Jadi menurut saya sih selama kita masih mengikuti protokol kesehatan.
Dalam berjarak 2 meter, semeter lebih.
Selalu pakai cuci tangan dan pakai hand sanitizer.
Kita harus pakai masker selama kita di luar.
Ya menurut saya sih kemungkinan aman-aman aja.
Di sejumlah titik keramaian.
Seperti pusat perbelanjaan, kafe hingga lokasi wisata.
Masih ramai didatangi warga.
Para pengelola pusat perbelanjaan dan kafe mengatakan,
Bahwa kebijakan ini hanya imbauan.
Sehingga mereka masih mengacu pada aturan PPKM.
Dalam aturan ini, pengunjung wajib mengikuti protokol kesehatan.
Serta jam operasional dikurangi menjadi sampai jam 8 malam.
Untuk himbauan tersebut kan masih dalam tahap himbauan.
Kebetulan untuk peraturannya itu kita belum ada.
Jadi kita masih sebenarnya tidak terlalu jauh berbeda dengan minggu-minggu sebelumnya.
Kalau weekend ini saya rasa nggak terlalu ya.
Malah lebih, maksudnya bisa disebut cukup normal.
faktor yang lebih normal
Faktor yang.
Misalkan berkurang pun karena cuaca sebenarnya.
Bukan lebih ke karena aturan harus di rumah dan lain-lainnya itu.
Saat ini, Kota Bandung masih berada di zona oranye.
Yang berarti memiliki potensi penularan COVID-19 dalam kategori sedang.
Meskipun hanya berupa imbauan.
Namun ada baiknya jika kita mengikuti anjuran pemerintah untuk di rumah saja.
Untuk menekan penyebaran COVID-19.
Mengingat kasus positif COVID-19 di Kota Bandung saat ini terhitung tinggi.
Sudah mencapai lebih dari 10.000 kasus.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.